Kita ke informasi selanjutnya, warga Cilacap dikejutkan sebuah ledakan pada Selasa pagi.
Dilansir dari Detik, sebuah ledakan terdengar dari dalam pasar Sampang Cilacap.
Setelah kejadian, Jalan Raya Tugu Barat ditutup oleh polisi.
Dari pantauan Detik pada pukul 9.21 waktu Indonesia Barat sempat terdengar suara ledakan dari dalam pasar.
Setelah itu seluruh kendaraan yang melintas di depan pasar pun dihentikan.
Saat ini seluruh pengunjung dan penjual di Pasar Sampang sudah dievakuasi keluar.
Pasar Sampang saat ini dijaga oleh anggota kepolisian bersenjata.
Cilacap, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin melalui sambungan telepon. Ya, selamat pagi Roby, bisakah Anda jelaskan kronologi dan juga apakah sudah diketahui sumber ledakan ini berasal? Ya, selamat pagi Lady. Jadi pagi ini warga atau para pedagang dan para pembeli yang ada di Pasar Sampang Cilacap, tepatnya sekitar 30 km ya dari ibu kota Kabupaten Cilacap.
Lebih tepatnya lagi ini di jalur utama selatan berdekatan, yaitu dari Bandung menuju ke Yogyakarta. Nah,
Di pasar ini pagi tadi ditemukan satu bungkus tas begitu oleh salah satu pedagang.
Yang tepat berada di samping atau benda itu ditemukan.
Tetapi pedagang atas nama Pak Sugeng ini tidak mengetahui.
Persis ya apa yang ada di dalam dan tidak sadar.
Nah, baru belakangan terus kemudian diketahui bahwa itu benda mencurigakan.
Yang kemudian belakangan lagi kemudian diketahui itu terjadi ledakan.
Nah, saat ini kondisi warga sempat panik ya, sempat menjauh, berkerumun begitu.
Dan kemudian sampai kemudian diamankan oleh pihak kepolisian.
Kemudian dari setelah dievakuasi.
Kondisi pasar saat ini sudah kondisi normal kembali.
Toko yang berada tepat benda itu ditempatkan saat ini sudah tutup.
Tetapi tidak ada garis polisi dan tidak ada aktivitas pengamanan dari pihak kepolisian.
Dan aktivitas warga saat ini sudah berjalan lancar.
Nah, kalau tadi pertanyaannya berkaitan dengan kronologi.
Saya sudah bersama dengan Pak Sugeng ini yang tepat pada saat tadi pagi menyaksikan detik demi detik.
Terkait dengan penemuan.
Barang tersebut. Pak Sugeng mungkin bisa jelaskan seperti apa Bapak pertama kali kemudian melihat sampai kemudian terjadi ledakan itu, Pak?
Kalau saya sih nggak lihat, maksudnya nggak lihat duluan. Yang pertama nemuin itu tukang becak.
Tukang becak itu kan parkirnya di sebelahnya persis lah ya.
Di sebelahnya persis.
Dia dikira, tapi udah dari tadi kok barang itu di situ aja.
Punya siapa kan setelah itu dibuka.
Buat semua dia setelah dibuka.
Taunya isinya ada kabel sama cetikan itu.
Terus habis itu, oh ini bawah ini bom.
Terus saya lihat, baru saya nengok.
Diamanin semua, pinggirin.
Terus baru satpamnya lapor ke polsek.
Polsek lihat ternyata iya.
Bahwa itu bom.
Habis itu ya Polsek langsung laporan ke sana.
Sampai kemudian akhirnya itu meledak itu gimana, Pak?
Kalau masalah meledak saya udah nggak di tempat situ.
Soalnya udah diamanin sama tim Gegana.
Nah, itu mungkin ya.
Saya lihatnya udah dari jauh sana.
Mungkin suaranya sih kecil.
Aku nggak lihat persis, soalnya kan udah diamanin.
Sekitar 20 meteran udah di garis lah ya.
Jadi nggak tahu persis.
Cuma lihat kedengarannya aja.
Mungkin udah dijinakin jadi suaranya kecil ya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Sugeng.
Jadi dari informasi Pak Sugeng ini bahwa bom tersebut ya.
Yang menurut versinya Pak Sugeng yang diketahui berupa bom itu.
Kemudian berhasil diketahui warga, dilaporkan polisi.
Kemudian dijinakkan, diledakkan.
Dan tidak ada kerusakan, tidak ada korban akibat kejadian ini.
Dan aktivitas pasar saat ini sudah berjalan normal, Lady.
Roby, apakah sampai saat ini pihak kepolisian sudah memberikan keterangan resmi?
Terkait dengan ledakan ini dan juga terkait dengan pengamanan.
Walaupun kondisi pasar ini sudah berangsur normal.
Tapi apakah masih ada penjaga dari pihak kepolisian?
Ya, kalau terkait dengan kepolisian.
Tentunya sampai saat ini kita masih menunggu ya.
Atau mungkin di tempat lain, karena saat ini saya persis berada di lokasi.
Dan situasinya aman, kondusif.
Tetapi sekali lagi untuk memastikan.
Meskipun ada saksi warga menyatakan bahwa itu terdapat bom.
Ada rangkaian.

Waktu gitu ya, penunjuk waktu di situ.
Tetapi tentunya kita mesti menunggu hasil pemeriksaan.
Atau rilis yang disampaikan oleh pihak kepolisian.
Apakah ini betul bom?
Terus kemudian terkait dengan penyelidikan pengembangan misalnya.
Siapa yang kemudian melakukan itu, motifnya apa.
Tentunya kita masih harus menunggu, Lady.
Baik, terima kasih Robi Sofyan Amin untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari kawasan Cilacap, Jawa Tengah.